Meja The Forum, Mas Didi Rahbini.
Apa langkah-langkah yang lebih konkret ya?
Yang harus dipersiapkan oleh pemerintahan Presiden Jokowi.
Di era transisi kekuasaan untuk mengantisipasi.
Seandainya krisis di Timur Tengah ini.
Berkelanjutan dan lama dan mungkin meluas.
Untuk jangka pendek ya, kan tidak mungkin perang ini.
Ada 5 kutub ekonomi yang menjadi mitra Indonesia.
Eropa, Amerika, Jepang, Cina, ASEAN.
Yang ke Eropa rusak karena situ. Kemudian Amerika rusak.
Tetapi ASEAN sendiri, Jepang, Cina, bahkan India.
Itu masih potensial dan bisa menjadi mitra.
Dan akan menghidupkan mesin perdagangan Indonesia.
Yang lain yang saya sebutkan tiga tadi.
Dan yang terpenting untuk presiden terpilih yang baru.
Dia harus mulai sekarang berkomunikasi dengan publik.
Jadi krisis ini kan bukan hanya ekonomi, psikologi.
Kalau investornya tidak mendapatkan masukan jaminan dari pemerintah baru.
Gak ada komunikasi, ya dia lari.
Tapi kalau dia menyampaikan kepada publik ya.
Jurubicaranya secara informal boleh.
Bahwa ke depan akan melakukan ini.
Ya, jadi ini itu pemerintah baru itu presiden terpilih memerlukan.
Teknokratik, mengerti situasi politik.
Dia ngerti masyarakat, ngerti ini ya.
Biasanya pemerintah sendiri, masyarakat sendiri. Ya.
Nah, ini diperlukan selama paling tidak setahun ini.
Terutama kepada dunia usaha dan investasi.
Punya duit tilep masuk ke jadi bunga bank.
Tapi kalau dia diyakinkan tetap menghidupkan ekonomi.
Paling tidak memaintain 5% pertumbuhan akan baik.
Kalau Prof Hik, apa yang harus dilakukan oleh
Pemerintahan Presiden Jokowi maupun.
Pemerintahan baru yang akan terbentuk 20 Oktober nanti.
Mencermati apa yang terjadi sekarang ini. Oke.
Memang sekarang ini kan terjadi deskalasi.
Perdana Menteri Netanyahu ini masih terus melakukan serangan ke Gaza.
Kedua, kalau di Amerika Serikat ternyata presiden yang terpilihnya nanti.
Jadi harus dicermati sambil menyiapkan kontingensi.
Tindakan-tindakan yang harus dilakukan ketika memang akan terjadi perang.
Karena kita sudah tidak bisa menafikan lagi bahwa yang namanya perang.
Jadi harus menyiapkan itu.
Dan tentu nanti Kementerian Luar Negeri harus bisa memastikan bahwa.
Upaya-upaya yang bisa dilakukan oleh Indonesia.
Indonesia itu sekarang merupakan middle power yang diperhitungkan.
Indonesia, kita menjalankan politik luar negeri yang bebas aktif.
Banyak negara yang membutuhkan Indonesia.
Tetapi menceritakan ini dampaknya.
Perang untuk menyelamatkan muka.
Karena biasanya dalam perang itu.
Ada pihak yang tidak mau dinyatakan kalah.
Sehingga perlu diselamatkan mukanya itu.
Dan saya minta jangan sampai Indonesia melakukan kesalahan lagi.
Dengan berpihak pada waktu perang Ukraina itu.
Jangan sampai itu dilakukan lagi.
Terakhir yang saya harapkan adalah.
Kalau Mas Didi bilang mungkin ekonomi di dalam negeri.
Karena ekonomi di dalam negeri ini sangat penting.
Ataupun makan siang gratis begitu ya.
Sepanjang itu bisa menghidupkan perekonomian, oke.
Asal jangan kemudian tidak bisa menghidupkan perekonomian.
Dalam situasi seperti ini ataupun resesi kan pasti.
Yang dipentingkan adalah belanja publik dan demand.
Nah, ini yang harus dilakukan oleh pemerintah kita.
Oke, baik. Kembali ke Pak Dubes di Teheran.
Apa yang disiapkan oleh KBRI di
Seandainya kemudian akan ada serangan dari Israel terhadap Iran.
Dan krisis di Timur Tengah akan kian berkepanjangan, Pak Dubes.
Pak Budiman, tentunya apa yang kami lakukan.
Perlindungan warga negara Indonesia tentunya.
Ya, ya. Selain perlindungan WNI? Ya, jadi
Perlindungan WNI kemudian tentunya yang perlu dilakukan sekarang.
Secara terus menerus adalah.
Melakukan upaya upaya diplomatik, Pak.
Jadi kemarin Ibu Menlu sudah melakukan komunikasi.
Dan komunikasi ini juga.
Mencegah apa pun akan terjadi open war.
Atau apa namanya, perang terbuka.
Karena dampaknya itu akan sangat sangat negatif.
Tidak hanya pada stabilitas di kawasan.
Nah, itu yang tentunya akan terus dilakukan.
Dan kami juga.
Akan terus mencermati perkembangan yang ada di Iran itu sendiri.
Dan lingkungan sekitar kawasan.
Bebas aktif itu dirumuskan pendahulu kita.
Jadi kalau ada Kemenlu ikut-ikutan, konyol itu.
Jadi dalam situasi konteks yang memang nggak menentu ya.
Apa yang dipersiapkan oleh pemerintah?
Untuk menjaga kestabilan ekonomi dan kestabilan politik.
Justru di era yang juga sedang menuju transisi sebetulnya.
Ya tentu Mas Budiman sudah menyampaikan ya.
Sampai nanti terjadi transisi.
Nah, apa yang disampaikan oleh Prof. Didik dan juga Prof. Didi.
Analisis kami juga yang ada di
Bahwa mencermati itu sangat penting.
Dan tentu beberapa hal yang tadi sudah kita diskusikan.
Bagaimana penyesuaian APBN dan lain sebagainya.
Dengan memperhatikan kelompok yang paling rentan. Ini.
Dan juga menjaga konsumsi publik.
Dan satu hal sebetulnya yang juga menjadi perhatian kita.
Di kantor staf presiden adalah.
Untuk melihat ini kan sebetulnya ada banyak hal ya.
Ini kan percampuran apa namanya sentimen sosial ini kan sangat tinggi juga ya.
Dan bagaimana ini bisa dikelola untuk dikembalikan lagi.
Bahwa masalah yang sedang kita hadapi ini adalah
Akar masalahnya ini adalah masalah kemerdekaan Palestina.
Nah, oleh sebab itu kita menjaga agar publik.
Kita kembalikan lagi bahwa ini masalah penjajahan.
Tetapi akar masalahnya itu adalah penjajahan yang terjadi di Palestina.
Dan kita harus menyikapi itu dengan sangat sangat proporsional.
Sesuai dengan pijakan pemerintah tentang two state solution.
Sehingga secara psikologis masyarakat ini akan melihatnya ini.
Sebagai sesuatu bentuk dukungan Indonesia.
Kepada satu perjuangan kemerdekaan.
Jadi masyarakat kita jaga juga bahwa ini kita jaga.
Agar tidak menjadi sebuah sentimen yang berlebihan tentang persoalan agama.
Di samping tentu kita terus mencermati bagian-bagian dari pemerintah.
Dari ekonomi, kemudian dari politik.
Dan juga semua yang terlibat di dalam proses pengambilan keputusan.
Yang itu menyangkut respon terhadap perang ini.
Tentu terus-menerus akan dikoordinasikan.
Oke, perlu ada semacam tim transisi ya.
Dari Pak Jokowi ke Pak Prabowo untuk men-settle berbagai persoalan-persoalan itu.
Karena Pak Prabowo kan akan 20 Oktober.
Kemungkinan besar akan jadi lantik sebagai presiden.
Tentu perubahan kekuasaan ini mau tidak mau ya.
Apakah itu akan secara formal atau secara informal.
Tentu itu akan terjadi proses-proses.
Dan ini sekarang sudah dimulai misalnya.
Apa namanya, tentang RPJMN.
Itu kan juga sudah mulai dikomunikasikan.
Tentu kita juga menunggu hasil dari MK ya, tanggal 22 April. Nah,
Baru nanti mungkin itu akan dibahas lebih lanjut lagi.
Tentu menyesuaikan dengan kecenderungan kecenderungan yang ada sekarang.
Dan juga kondisi kondisi yang memungkinkan untuk membicarakan.
Ini Mas Didi dan Prof Hik dan Pak Dubes telah bergabung di satu meja The Forum.
Belum selesai perang Rusia-Ukraina.
Serangan balasan Iran kepada Israel menambah ketidakpastian baru.
Organisasi dunia seperti tak berdaya terhadap aksi keji melawan kemanusiaan di Gaza.
Apa pun, sekecil apa pun, pemimpin bangsa-bangsa termasuk juga Indonesia.
Harus mengikhtiarkan penghentian perang.
Dan menciptakan perdamaian dunia untuk menghindarkan dunia dari krisis.